Setelah pelayanan penerbangan jemaah haji sempat tertunda 2 tahun karena pandemi.
COVID-19, akhirnya Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten kembali siap menyambut.
Calon haji 2022. Keberangkatan kloter pertama dari Terminal 2F direncanakan dilakukan Sabtu.
Besok pukul 6.45 waktu Indonesia Barat. Calon haji akan menggunakan dua maskapai penerbangan.
Yang sudah resmi ditunjuk oleh Kementerian Agama dan pemerintah, yakni Garuda Indonesia serta Saudi.
Airlines. Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengatakan ada 4 tipe
Pesawat Boeing dan 3 Airbus yang digunakan untuk membawa calon haji ke Tanah Suci yang
Selalu dipakai untuk penerbangan reguler. Ada persyaratan baru dari pemerintah Saudi mengenai
Usia. Jadi maksimum usianya 65 tahun. Jadi kelihatannya juga pemerintah kita.
Memaksimalkan mereka yang mendekati 60 untuk berangkat gitu ya, supaya kesempatan untuk.
Terbang dan menjalankan ibadah haji ini tak terlewatkan. Khusus tahun ini memang terkait.
Dengan pandemi kita menerapkan protokol kesehatan seperti layaknya penerbangan-penerbangan kita.
Yang lainnya. Jadi Persiapan juga dilakukan pihak Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Nantinya calon haji akan langsung dibawa ke Terminal 2F.
Dan diberi akses khusus untuk memudahkan pengecekan. Senior Manager of Branch Communication and Legal.
PT Angkasa Pura II Bandara Soekarno-Hatta M. Holik Muwardi menyatakan menyadari antusiasme calon
Haji tahun ini sangat tinggi. Jemaah tidak perlu menunggu lama untuk melakukan proses pengecekan.
Bagasi dan bea cukai karena sudah dilakukan saat masih berada di asrama haji. Pemeriksaan dari asrama
Haji itu dibawa melalui.
Bus yang sudah dilakukan steril ya, artinya karena sudah dilakukan pemeriksaan. Jadi posisi penumpang.
Itu sudah seperti untuk naik pesawat. Nah, kemudian dibawa ke Bandara Soekarno-Hatta dengan dipandu.
Oleh patwal, kemudian kita masukkan melalui sisi udara, langsung terhubung ke Terminal 2F.
Dalam hal ini ke ramp out dari gate F6. Kemudian jamaah akan menunggu di
Area yang sudah kita siapkan sebelum melakukan pemeriksaan imigrasi dari Saudi Arabia.
Pemeriksaan singkat ini bertujuan menjaga kenyamanan calon haji yang akan beribadah. Namun
Pemerintah juga mengimbau jemaah agar tetap menaati protokol kesehatan selama di tanah
Air dan setiba di Tanah Suci karena pandemi virus COVID-19 belum berakhir.
Bella Mulahela, Yudhistira Satria, Tangerang, Banten.